Ya, babak demi babak kasus kematian Brigadir Yosua pekan ini terus menjadi perhatian setelah DPR memanggil Kapolri dan mendapatkan dukungan anggota Dewan.
Kemudian ada sidang etik Verdi Sambo yang dilaksanakan dan berujung pada pemecatan.
Namun Sambo melakukan perlawanan dengan mengajukan banding. Bagaimana media melihat pemecatan Ferdy Sambo yang sudah dilakukan oleh Polri?
Kita akan diskusikan dalam perspektif editorial seperti biasa di hari Minggu.
Malam hari ini saya bersama dengan Mas Revolusi Riza, Mas Revo, Wapemred CNN Indonesia, dan ada Mas Elvan Dhani Sutrisno, Wakil Pemimpin Redaksi dari Detikcom.
Selamat malam Mas Revo, Mas Elvan, kabar baik semuanya?
Pasti pekan ini yang kembali menjadi diskusi, bahan diskusi ya, Mas Revo dan juga Mas Elvan adalah masih kasus Ferdy Sambo dan sudah ada keputusan pemecatan secara tidak hormat oleh Majelis Etik Polri.
Tapi kemudian ada upaya perlawanan Sambo.
Di luar itu adalah hak Ferdy Sambo ya, Mas Elvan dan juga Mas Revo untuk mengajukan banding.
Tapi kita melihat peristiwa pemecatan ini seperti apa?
Mungkin saya ke Mas Revo dulu.
Satu hal mungkin ini perlu kita apresiasi karena cepat berlangsung dalam waktu satu hari dengan 15 saksi.
Tapi di sisi lain, upaya banding ini juga menimbulkan banyak pertanyaan-pertanyaan baru.
Ya tentunya kita seperti yang Reinhard tadi katakan, kita menghormati setiap.
Proses hukum yang berlangsung ya, yang terkait dengan Irjen Verdi Sambo ini.
Jadi ketika Komisi Etik dan Profesi Polri kemudian memutuskan pemberhentian secara tidak hormat, kemudian disusul dengan proses banding, tentu ini adalah sebuah hak.
Keputusan yang harus kita hormati dan kemudian hak Verdi Sambo juga untuk mengajukan banding gitu.
Nah, terlepas dari proses yang terjadi itu, Reinhardt ya.
Ini memang berlangsung sangat cepat dan menjadi.
perhatian dari banyak publik gitu.
Banyak pihak gitu.
Kita juga melakukan live report secara terus menerus pada hari itu.
Dan di malam ketika proses pengumuman hasil sidang komisi etik itu juga kita siarkan secara langsung.
Dan dari kesaksian banyak orang misalnya, ketika siaran langsung itu di kedai-kedai kopi, di pinggir jalan, itu banyak sekali orang yang melakukan nonton bareng gitu.
Serta melakukan analisa analisa versi mereka gitu.
Jadi memang kasus ini menyita.
Nah, saya pikir memang sebenarnya terlepas dari upaya banding dan juga proses pemberhentian secara tidak hormat ini.
Lagi-lagi ini seharusnya menjadi momentum gitu ya, Renhat ya.
Ketika seorang Kadif Propam Polri kemudian divonis diberhentikan secara tidak hormat.
Karena perbuatan yang dia lakukan dalam kasus dugaan pembunuhan di Duren 3 ya.
Maka ini seharusnya menjadi
Momentum bagi Polri untuk melakukan pembenahan pembenahan gitu ya, Reinhardt ya.
Kalau misalkan Kadif Propam yang bisa dikatakan ini adalah polisinya polisi bisa melakukan rekayasa kasus.
Maka ini kan kita sebenarnya juga sama seperti beberapa orang publik yang juga jangan-jangan hal seperti ini merupakan hal yang biasa dilakukan gitu ya.
Nah, ini kan menjadi sebuah hal yang tanda tanya.
Tapi kita tidak apa namanya.
Maka ini harus bisa menjadi momentum bagi polisi untuk melakukan pembenahan pembenahan, termasuk bagaimana melakukan fungsi pengawasan.
Sehingga rekayasa rekayasa kasus seperti ini tidak lagi terjadi di masa depan dalam setiap penyidikan apa pun itu.
Nah, ini harusnya bisa menjadi momentum bagi Polri untuk melakukan perbaikan perbaikan secara internal.
Termasuk juga ketika banyak pihak sekarang juga mengatakan apakah ini dalam kasus.
303 dan beberapa pihak mengatakan ini adalah 303 yang terjadi dalam laporan.
Kita juga ada yang menyampaikan bahwa ini adalah fenomena gunung es.
Maka sebenarnya ini tidak boleh dianggap sepele juga.
Bagaimana kemudian kita berharap ini semua bisa menjadi momentum untuk pembenahan Polri ke depan.
Baik, itu tentu harapannya.
Saya juga ke Mas Elvan.
Banyak yang akhirnya juga menjadi berspekulasi lagi nih Mas Elvan.
Ada banding yang diajukan oleh Verdi Sambo.
Ini upaya membuang waktu lah.
Buying time gitu.
Karena setelah ini ada waktu sekitar 20 harian lagi.
Kemudian juga banyak juga yang mempertanyakan buat apa lagi kemudian Sambo mengajukan banding.
Tapi proses demi proses yang kemudian berujung pada pemecatan ini.
Mas Elvan dan juga teman teman detik com bagaimana melihatnya?
Jadi memang muncul pertanyaan.
Untuk apa mengajukan banding?
Sedangkan kalau kita lihat di diskusi.
Beberapa anggota Komisi 3 menyebutkan bahwa.
Sebetulnya tidak ada alasan pembenaran.
Tidak ada, bahkan untuk sekedar bukti yang meringankan itu nggak ada sama sekali.
Dan ingat pada saat itu Sambo masih Kadif Propam.
Irjen Ferdy Sambo masih Kadif Propam.
Dalam beberapa wawancara yang kemudian viral.
Setelah kasus ini meledak.
Propam adalah benteng terakhir kehormatan Polri.
Dari situ saja istilahnya.
Kejahatan sekecil apa pun dilakukan oleh Kadif Propam.
Tentunya akan diberhentikan dengan tidak hormat.
Nah, makanya wajar kemudian.
Verdi Sambo mengajukan banding.
Kemudian beberapa anggota dari Kompolnas.
Itu menyebutkan bahwa.
Menduga bahwa ini ada kaitannya dengan keinginan.
Agar Irjen Verdi Sambo ini.
Sebagai otak pembunuhan berencana.
Yang terduga otak pembunuhan berencana ini.
Ingin agar diberhentikan dengan terhormat.
Sehingga masih mendapatkan hak pensiun dan lain sebagainya.
Apa yang disampaikan oleh anggota Kompolnas itu.
Menjadi menarik untuk disimak.
Apa yang tadi Reinhardt sampaikan juga.
Terkait buying time.
Kemudian pemberhentian dengan tidak hormat.
Ini tidak segera dieksekusi.
Yang kemudian menjadikan publik bertanya-tanya.
Ini satu hal Ferdy Sambo sudah mengakui.
Mengakui segala perbuatannya gitu kan.
Bahwa sudah mengakui pun.
Kemudian tim khusus yang dibentuk.
Polri juga masih menemukan fakta-fakta baru.
Misalnya keterlibatan istrinya dan lain-lain.
Dan masih banyak yang belum terkuak dari kasus ini.
Makanya dengan perlawanan ya.
Sebenarnya banding ini ya.
Meskipun tentu dalam hukum diperkenankan.
Tentunya kan menjadi pertanyaan.
Dan masyarakat kemudian menjadi geram gitu.
Untuk apa gitu?
Ya sudah diterima, sudah.
Kalau memang betul-betul sayang dengan Polri gitu kan.
Kan sebelumnya kan Ferdy Sambo juga menyatakan pengunduran diri.
Memang pengunduran diri kemudian ditolak.
Karena ternyata memang Polri melalui komite etik.
Kemudian memberhentikan dengan tidak hormat.
Saya kira itu harus saya catatan.
Dan kalau memang cinta Polri.
Harusnya nggak usah lah banding-banding untuk apa gitu.
Karena ini akan semakin memperpanjang persoalan.
Dan Polri menjadi semakin harus banyak lagi.
Selain pengusutan kasus.
Juga harus ngeladenin urusan banding ini.
Dan kita lihat juga.
Kapolri juga menyikapi keputusan banding ini ya.
Mas Elvan dan juga Mas Revo.
Dengan mengatakan ini adalah tentu hak.
Dan kita lihat saja begitu ya.
Kira-kira apakah ini akan diterima atau tidak.
Kemudian keputusan bandingnya.
Masih ke Mas Elvan.
Nanti saya juga ke Mas Revo.
Mas Elvan, artinya dengan mempertimbangkan asas keadilan.
Publik gitu ya.
Nalar logika masyarakat yang sudah dimainkan.
Hampir sebulan lebih ini.
Apakah kemudian banding ini memang.
Tanpa mendahului keputusan etik ya.
Tapi apakah memang ini selayaknya ditolak saja?
Kita perlu mendorong itu atau bagaimana, Mas Elvan?
Kalau kita lihat diskusi di beberapa Komisi 3.
Kebetulan banyak kawan juga diskusi di situ.
Rata-rata memang menyebut tidak ada yang bisa meringankan.
Dan kalau kemudian ini sampai diterima bandingnya.
Diberhentikan dengan hormat.
Maka kemudian yang akan jadi sorotan adalah.
Penegakan hukum di Indonesia itu sendiri gitu.
Artinya memang semestinya.
Kalau dilihat dari banyak pembicaraan ya di
Karena saya tentu ngikutin perdebat.
Khususnya yang awalnya itu kan juga sempat kena prank kan mereka.
Kemudian sekarang mereka betul-betul yakin.
Bahwa ini mestinya nggak ada yang meringankan.
Dan mestinya ditolak sih.
Mas Revo punya pandangan yang sama?
Soal banding ini sejauh mana media perlu lagi mengawal prosesnya?
Karena tampaknya masih ada waktu lagi.
Ini yang setelah Sambo mengajukan banding.
Karena yang tadi dikatakan Mas Elvan.
Bahwa ini justru menimbulkan lagi banyak pertanyaan.
Spekulasi dan lain sebagainya.
Saya kira sebagai media.
Kita harus mengawal betul kasus ini ya.
Namanya jangan lupa.
Ini bukan tentang pemberhentian tidak hormat.
Verdi Sambo saja yang harus kita kawal.
Masih banyak fakta fakta lain.
Yang harus kita ungkap dan kita kawal.
Kesaksian yang tidak jelas daripada istri Verdi Sambo.
Ya kan, kemudian sekarang sudah jadi tersangka.
Kemudian yang paling menjadi teka-teki.
Kemarin di dalam rapat dengan Komisi 3 DPR.
Masih menyebutkan bahwa.
Motifnya itu dipicu oleh kemarahan Sambo.
Karena istrinya lapor.
Kemudian Kapolri sampai sekarang Polri.
Masih menelusuri adanya asusila.
Atau adanya perselingkuhan.
Saya kira ini harus dikawal betul.
Karena motifnya harus clear.
Jangan sampai ini kemudian masyarakat.
Terus kemudian dikasih informasi yang keliru. Jadi.
Jadi kalau Sambo aja.
Sudah diberikan hormat.
Banding adalah hak.
Seperti disampaikan Kapolri.
Tapi tentu dalam hal ini.
Masyarakat juga kan punya mata.
Saya kira semestinya.
Karena tadi seperti saya sampaikan tadi.
Komisi 3 pun menyebut tidak ada.
Ya, mestinya ditolak di situ.
Kemudian jangan lupa.
Banyak banget yang harus kita kawal.
Jangan sampai seolah-olah ini tentang pemberhentiannya.
Tapi tentang peristiwa itu.
Itu tragedi kemanusiaan.
Tambahan dari Mas Revo seperti apa?
Adanya pembunuhan itu sudah benar terjadi.
Bahwa ada satu anggota polisi.
Atas nama Brigadir Yosua.
Itu meninggal di kediaman Kadif Propam gitu.
Nah ini kan dan.
Mantan Kadif Propam ini sendiri.
Sudah mengakui bahwa.
Dia dalam kesaksian ya.
Ke beberapa pihak.
Yang melakukan pembunuhan adalah Jimmy.
Melakukan penembakan adalah dirinya.
Kemudian disusul dengan beberapa pihak.
Yang juga dianggap bertanggung jawab.
Atas kasus tersebut.
Nah, ini adalah fakta yang sudah.
Yang sudah jelas ya Reinhardt ya.
Bahwa terjadi pembunuhan di situ.
Dugaan kuatnya adalah.
Tersangkanya adalah Kadipropam.
Maka ketika Kadif Propam.
Itu melakukan sebuah.
Tidak ada hal yang bisa meringankan dia.
Kalau polisi biasa.
Kalau orang biasa.
Dibandingkan dengan polisi.
Yang melakukan kejahatan.
Maka polisi itu harus dihukum lebih berat.
Karena polisi itu yang bertanggung jawab.
Sementara kalau misalkan.
Propam yang melakukan kejahatan.
Ibaratnya juga harus dua kali lipat.
Lebih berat dibanding.
Polisi biasa melakukan kejahatan.
Ini yang membuat.
Kalau kita sendiri melihat.
Keputusan bahwa pemberhentian tidak hormat itu.
Gitu ya.
Banding atau tidak.
Itu adalah hak dia gitu.
Yang harus kita catat adalah.
Sidang etik ini.
Etik dan pidana.
Ini kan hal yang terpisah.
Etik di kepolisian.
Atau status kepegawaian.
Atau status keanggotaan.
Verdi Sambo di polisi.
Yang sedang diusut.
Untuk kasus pidananya sendiri.
Seharusnya ini tidak.
Etik ini tidak mempengaruhi.
Jalannya persidangan di.
Atau berkas persidangan di.
Nah, ini yang.
Hal lain sebenarnya yang perlu kita kawal adalah.
Polisi selama ini.
Kalau memang sudah.
Kejahatan itu dilakukan oleh.
Notabene.
Maka ini harusnya menjadi perhatian yang sangat serius.
Itu kenapa kita semua harus mengawal kasus ini secara serius.
Dan lagi-lagi ini juga seharusnya menjadi momentum.
Pengawasan di kepolisian.
Bagaimana polisi itu tidak.
Dan sebagainya itu.
Kejadian-kejadian seperti itu.
Tidak lagi terjadi.
Nah, ini yang.
Yang harusnya menjadi.
Perhatian serius di.
Termasuk juga bagaimana kemudian DPR melihat ini.
Supaya ada perbaikan.
Perbaikan ke depan.
Dengan kasus Verdi Sambo ini.
Terus terang yang
Ya kalau kita lihat di jalan-jalan.
Begitu ada polisi.
Itu anak-anak kecil aja udah teriak kan.
Kepercayaan publik terhadap Polri ini turunnya sangat drastis gitu.
Dan ini angka yang sudah diakui sendiri oleh Kapolri.
Bahwa kepercayaan publik terhadap Polri.
Dengan adanya kasus Ferdy Sambo ini turun sangat drastis.
Polri ini adalah garda terdepan.
Atau tulang punggung keamanan kita.
Bagaimana kemudian ketika publik tidak percaya.
Terus bagaimana dengan keamanan negara ini?
Nah, ini yang harus kita.
Telaah lebih jauh.
Kepercayaan publik terhadap Polri bisa tumbuh kembali.
Sehingga kita semua bisa hidup aman sejahtera lah di negara ini.
Meyakini bahwa banding ini akan ditolak ya.
Tadi juga Mas Elvan mengatakan.
Apalagi begitu faktor yang meringankan.
Sangat sulit untuk dicari.
Apalagi ini juga dari hasil.
Rapat dengan DPR kemarin.
Apakah juga Mas Revo melihat bahwa ini
Kemungkinan besar juga tentu akan ditolak.
Polri atau seperti apa?
Proses hukum kan sedang berjalan.
Dan banding ini adalah hak Sambo.
Nah, nantinya kalau misalkan sudah ditolak lagi.
Misalkan bandingnya ditolak.
Hasil keputusan adalah sama.
Seperti yang pertama.
Ferdy Sambo bisa menghormati ini.
Kalau misalkan ternyata diterima.
Nah, itu bagaimana mekanismenya?
Bagaimana dengan pihak-pihak yang
Selama ini justru kita lihat.
Loh, kok malah diterima gitu kan.
Nah, ini yang.
Mekanisme-mekanisme ini tentu harus bisa.
Kita sama-sama menghormati lah.
Polisi punya mekanisme internal dalam komisi etik.
Begitu pula kita.
Kan kita di jurnalistik juga punya.
Punya mekanisme internal dalam penegakan etik.
Dan seharusnya ketika Komisi Etik sudah menetapkan.
Maka itu harus kita hormati bersama.
Mas Revo, beberapa hari yang lalu juga kita meng-highlight soal citra Polri ya.
Yang dipotret oleh indikator politik ini menurun drastis gitu.
Dengan adanya pemecatan Verdi Sambo ini dalam sidang etik?
Seberapa ini bisa menolong citra Polri terkerek kembali paling tidak?
Dalam hal kepercayaan.
Usai pemecatan Verdi Sambo ini, Mas Revo?
Ujiannya masih berat, Reinhardt.
Ujiannya masih panjang dan berat gitu.
Kita kemarin lihat ketika Kapolri juga melakukan rapat dengar pendapat di Komisi tiga.
Banyak sekali komentar komentar bagaimana kemudian anggota Komisi 3 itu mengkritisi sikap sikap atau perilaku dari anggota polisi dan keluarganya.
Bagaimana kemudian anggota Polri itu mempertontonkan kekayaannya secara berlebihan misalnya.
Sehingga muncul pertanyaan-pertanyaan.
Sebenarnya berapa sih gaji polisi itu sehingga bisa memiliki kekayaan sedemikian rupa.
Itu kan pertanyaan yang diajukan secara terbuka oleh Komisi 3.
Komisi 3 aja bisa mempertanyakan seperti itu.
Pertanyaan ini kan juga menjadi representasi dari banyak orang di negara ini gitu kan, Renat ya.
Sekarang memang PR-nya tidak hanya sekedar apakah kasus Verdi Sambo ini kan juga masih panjang.
Motifnya belum terbuka.
Kemudian nanti bagaimana dengan
Hukuman terhadap Verdi Sambo, terhadap Baradae, terhadap KM, dan juga beberapa orang yang ada di dalam TKP peristiwa itu.
Kemudian bagaimana dengan 80-an anggota Polri yang selama ini juga dianggap diperiksa dalam kasus ini?
Bagaimana kemudian polisi bisa Polri menangani kasus ini baik secara pidananya, secara etiknya.
Masih panjang ini.
Kalau misalkan ini semua bisa tertangani dengan baik.
Proses keadilan itu bisa ditegakkan dengan baik.
Mungkin bisa jadi.
Kepercayaan publik juga akan berangsur pulih.
Tapi kemudian juga perubahan perilaku dari anggota kepolisian seperti yang kemarin disorot di Komisi tiga.
Itu juga menjadi catatan penting gitu kan.
Bagaimana karena selama ini juga.
Bagaimana kemarin ya.
Banyak sekali kita lihatlah rekaman di dalam persidangan itu kan juga disiarkan secara langsung oleh beberapa stasiun televisi dan media online gitu kan.
Ada banyak pertanyaan seperti itu.
Kepercayaan publiknya ya seperti itu ya Renhat ya.
Nah, ini yang harus dibenahi oleh Polri secara keseluruhan.
Ini PR berat sebenarnya memang buat Polri untuk mengatasi kepercayaan publik itu.
Bahkan istri anggota polisi pakai tas mewah pun juga dipertanyakan begitu ya, Mas Revo.
Anggota DPR dalam rapat kemarin.
Serta mertakah ini kemudian menolong citra Polri yang turun tajam akibat kasus Brigadir Yosua ini setelah pemecatan Sambo?
Oke, saya kira langkah tegas Kapolri memang perlu diapresiasi ya, dengan cepat apa istilahnya membentuk tim. Kemudian memang setelah Kapolri
Polri membentuk tim.
Data-data itu cepat keluar gitu, perkembangan-perkembangan mengejutkan.
Ya kan, seperti kesaksian berbalik arahnya.
Bharada E dan lain-lain.
Kemudian yang akhirnya berujung kemudian pemecatan dan tidak hormat Ferdy Sambo setelah mengaku melakukan segala macam.
Artinya memang apa yang dilakukan Polri ini langkah positif lah.
Di mana pun ini kasus ini sangat besar.
Dan ketika kasus ini pertama kali muncul, itu kan Kapolri kan tugas ya.
Artinya ada berapa puluh orang yang kemudian dikenakan etik, sanksi etik.
Beberapa akan disidang.
Ada yang pangkatnya juga misalkan sangat perwira tinggi gitu kan.
Megang posisi strategis.
Banyak yang digeser-geser segala macam.
Tapi kan itu ada sebuah potret.
Bagaimana ketika seorang jenderal Irjen Ferdy Sambo berkehendak.
Kemudian melibatkan banyak sekali orang.
Walaupun kemudian minta maaf ya.
Atas konsekuensi resiko jabatan.
Kemudian dia ingin menanggung resiko jabatan dari kawan-kawannya.
Tapi kan tidak bisa dalam hukum seperti itu.
Dalam hukum yang bertanggung jawab ya yang melakukan.
Walaupun dalam ketidaktahuan atau kena prank dan lain-lain.
Kemudian akhirnya kena juga gitu.
Artinya ketika seorang jenderal itu berkehendak.
Ferdy Sambo berkehendak, kemudian yang ikut tuh banyak terlibat.
Ada berapa puluh orang.
Artinya itu ada sebuah potret yang tidak bisa dipungkiri.
Harus dibersihkan dari Polri.
Artinya masyarakat tuh ngeliat tuh kasus Sambo ini udah kayak puncak gitu.
Puncak daripada banyak sekali persoalan selama ini yang muncul kecil-kecil gitu.
Bagus bahwa ini bisa dituntaskan dengan cepat, dikelirkan gitu loh.
Paling tidak proses hukum masih jalan terus.
Masyarakat juga masih akan monitor.
Tapi memang perlu waktu untuk bisa.
Mengembalikan Polri itu.
Hanya itu kembali persepsi masyarakat.
Harus seperti ini terus, harus bersih terus.
nggak boleh ada yang main main
apa tidak berkajilan
kemudian mempermainkan hukum
Tidak berkeadilan, kemudian mempermainkan hukum, mempermainkan masalah.
Saksikan, buktikan bahwa hukum tidak bisa direkayasa. Buktikan bahwa keadilan itu milik masyarakat gitu, Renat.
Baik, masih butuh waktu.
Masih banyak pembuktian yang harus dilakukan oleh Polri.
Oleh Kapolri untuk mengembalikan ke citra Polri yang merosot gara-gara kasus Brigadir Yosua ini.
Sejumlah catatan yang banyak juga diberikan.
Termasuk juga dalam rapat dengan Komisi 3 DPR RI.
Kita sudahi topik soal banding Sambo usai dipecat tidak hormat.
Kita bergeser ke topik yang lain usai jeda.
Ini soal safari partai penguasa PDI Perjuangan yang agak berbeda.
Kalau dalam pemilu-pemilu yang lain PDIP selalu dihampiri ke Teguh Umar.
Sekarang PDIP tampaknya akan menghampiri partai-partai lain.
Apa yang kita perlu lihat dari safari politik ini menuju ke tahun 2024?
Kami akan segera kembali usai jeda.